Inilah proses evakuasi yang berlangsung dramatis.
Saat petugas bersama warga menyelamatkan dua orang yang berada di dalam sumur.
Dua warga desa Kedung Putri, Kecamatan Paron, Ngawi, Jawa Timur.
Hardi 47 tahun, dan Zainal 43 tahun.
Keracunan gas saat memperbaiki mesin pompa air pada Minggu sore.
Peristiwa berawal saat korban Zainal berniat memperbaiki mesin pompa air miliknya yang rusak.
Ia turun ke dalam sumur untuk memasang pipa.
Namun begitu masuk ke dalam sumur, korban mengalami sesak napas dan pingsan ke dasar sumur.
Ardi, tetangga korban yang mengetahui kejadian itu, berniat menolong.
Namun ia juga mengalami sesak napas dan terjatuh.
Setelah berhasil dievakuasi, dua korban langsung dilarikan ke klinik terdekat.
Seorang korban bernama Hardi berhasil diselamatkan, namun korban Zainal tewas.
Untuk korban masih ada tanda-tanda kehidupan di atas.
Setelah diberi pernapasan bantuan, akhirnya dilarikan ke klinik Jaduk Desa Kedung Putri. Terus.
Dan akhirnya setelah sampai ke klinik tidak tertolong lagi untuk nyawa.
Sementara itu proses evakuasi juga berlangsung di Desa Sawojajar,
Kecamatan Takeran, Magetan, Jawa Timur.
Seorang kakek berusia 68 tahun bernama Sirun pingsan saat memotong batang pohon trembesi setinggi kurang lebih 11 meter.
Mendapat laporan dari warga, petugas BPBD Magetan pun langsung menuju ke lokasi dan melakukan penyelamatan.
Korban akhirnya berhasil diturunkan dengan menggunakan teknik vertical rescue.
Berapa lama pingsan di atas, Pak?
Sekitar 1 jam lah.
Evakuasi menggunakan apa nih, Pak?
Berapa lama, Pak, membutuhkan waktu, Pak?
Nggak lama, 15 menit sudah selesai.
Setelah diturunkan, korban langsung dilarikan ke rumah sakit untuk mendapat perawatan lebih lanjut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.